Untuk berbisnis minyak atsiri. Nah, 2010 ketika saya sudah cuti, kemudian saya pulang ke Kendal. Nah, di situlah saya menemukan mungkin bisa dikatakan emas kali ya, kalau bisa disebut.
Emas yang berasal dari daun cengkeh. Jadi ternyata tempat saya tinggal itu adalah kawasan.
Perkebunan cengkeh yang luasnya ribuan hektar. Nah, di situ banyak sekali daun cengkeh yang
Itu banyak banget. Memang ternyata sudah dimanfaatkan oleh orang sekitar, dijadikan sebagai minyak cengkeh.
Apa. Pokoknya mereka intinya mereka jual itu kepada salah satu tengkulak dan dibayar lunas, cash, selesai. Mereka dapat uang. Tidak butuh waktu lama, Hafiz pun mantap dengan keputusannya berwirausaha dengan membangun bisnis minyak asiri bernama Kendal Agro Asiri.
KAA. Hampir satu tahun Hafidz melakukan riset bisnis yang ia yakini. Mulai dari riset online hingga survei ke beberapa tempat penyulingan minyak asiri dilakukan untuk menyempurnakan rencana produksi.

diorang gerobak ada jajanannya orang beli selesai
kalau ini harus karena nggak bisa saya sendiri harus ada orang di situ
Nggak ada yang mau menerima. Hafid selalu percaya, di mana ada kemauan, pasti ada jalan. Hal itulah yang akhirnya mengantarkannya kepada salah satu orang tua teman kuliah.
jadi pertama saya punya mesin salah satu contoh saya pernah rugi itu
harga minyak misalnya lagi bagus nih mbak nggak saya langsung jual

Permintaan minyak asiri KAA justru banyak datang dari mancanegara, seperti Singapura, Jerman, Swiss, Prancis, hingga Amerika Serikat. Bukan perkara mudah KAA bisa menembus pasar global. Saya cari di internet, di situ ternyata ada 150-an.
beberapa tanaman asiri yang menjadi unggulan dan berkembang pesat di pasar dunia
Mbak, mereka telepon dan mereka pakai, saya begitu angkat telepon, ini kok nomornya asing ya? Ini kayak bukan nomor Indonesia.
hal ini juga yang kemudian membuat hafiz berekspansi

satu tahunan terakhir mulai dari ide dua tahun cuma satu tahun terakhir kita baru eksekusi

ini ya ini packaging ini clove nya jadi dari minyak asiri yang diproduksi dikendal
Satu di Purwodadi. Sementara untuk meningkatkan kualitas, Hafidz menggunakan alat dengan material terbaik. Nah, kita punya material-material khusus untuk membuat bahan-bahannya ini. Bahan yang kita gunakan ini pakai stainless steel dengan stainless steel tipenya tipe food grade. Nah, Jadi aman. Jadi aman ya? Jadi kan banyak stainless steel. Jadi tapi nggak sembarang stainless steel yang digunakan. Stainless steel yang digunakan untuk industri kosmetik, parfum sama food industry itu harus yang food grade. Kalau dulu saya nggak food grade, asalkan jadi aja kan. Sekarang kita

belum belum yang ini kemudian kita masukkan kesini sepuluh kita sepuluh mili kan ini
Uap. Nah, uap yang dicampur dengan daun nantinya akan bergerak keluar melalui pipa.
Kondensor. Uap yang terkondensasi akan menjadi cair dan selanjutnya ditampung dalam wadah untuk memisahkan air dan minyak. Dalam sekali penyulingan.
ternyata banyak sekali orang orang indonesia yang pakai produk essential oil

Kepala produksi KAA yang sudah bekerja sejak usaha ini dimulai, mengatakan cuaca penghujan kadang membuat teman-teman di tempat produksi harus bekerja ekstra keras. Proses pembuatan.
Minyak atsiri dari daun cengkeh itu yang paling tantangan itu ketika musim hujan. Karena musim hujan itu daunnya nggak bisa langsung diolah, Mbak. Beberapa tahun terakhir, Hafiz akhirnya menemukan solusi untuk mengeringkan daun di musim penghujan.

Untuk memasok langsung ke eksportir, sebab pada umumnya eksportir butuh kapasitas minyak yang besar dan berkelanjutan. Namun berselang 2 tahun, KAA mulai masuk ke pasar global dengan pemasaran cerdas yang Hafidz lakukan. Dan kini justru mereka
Mereka kewalahan untuk memenuhi permintaan yang hampir 70%-nya datang dari luar negeri. Oke, kalau berbicara soal pemasaran saat ini, seperti apa, Mas? Kalau pemasaran memang kita untuk yang industri ini kita sudah kewalahan ya, sudah kewalahan karena permintaannya lebih dari 85 ton setiap bulan. Sementara kapasitas produksi kita baru sekitar ya paling sekitar 1, 2 sampai
3 ton aja per bulan gitu. Jadi gede banget permintaannya, jelas sangat-sangat besar. Cuman permintaan itu sendiri harus diimbangi dengan kualitas yang bagus juga. Permintaan yang terus mengalir inilah mendorong omsetnya terus bergerak ke angka yang tidak pernah Hafid sangka-sangka. Sekarang omsetnya kalau boleh disebutkan berapa? Kalau omset sih fluktuatif ya Mbak ya, jadi naik turun. Kadang bisa di angka ratusan juta.

Kalau untuk yang standarnya nggak sampai segitu. Bukan tanpa jatuh bangun, Hafid si anak desa bisa menikmati.
Menikmati omset yang cukup besar atas kerja kerasnya. Dari setiap kejatuhan, ia
Belajar untuk paham segala resiko bisnis yang ia lakukan. Oke. Jatuh bangunnya seperti apa? Sering. Banyak hal. Pertama dari segi kompetitor, yang kedua dari segi saya sendiri, kemudian bagaimana manajemen usaha itu ternyata nggak segampang saya jualan angkringan. Ternyata nggak segampang itu jualan angkringan, dorong gerobak, ada jajanannya, orang beli.
lia salah satu pelanggannya paham bahwa ada beragam manfaat dari minyak asiri

Beragam jenis minyak asiri yang dikhususkan untuk penjualan retail. Dengan modal 100 juta rupiah, Hafidz mendirikan Nares sebagai merek dagangnya. Satu tahunan terakhir, mulai dari ide 2 tahun, cuman satu tahun terakhir kita baru eksekusi, kita punya produk Nares ini. Jadi kita punya, apa namanya, kita punya Nares. Ini Ini clove-nya. ya? Ini packaging. Itu clove.
Atsiri yang diproduksi di Kendal, kemudian dibawa ke sini, dimasukkan ke botol kecil seperti ini atau ada proses lain untuk masuk ke sini? Ada proses lain, tapi prosesnya sederhana juga sih sebenarnya, belum yang ini. Kemudian kita masukkan ke sini 10, kita per 10 mili kan ini.
Kita bertumbuh ini dan kita ada 16 produk. Nah, kenapa kita bisa punya produk seperti ini? Karena gini, ternyata banyak sekali orang-orang Indonesia yang pakai produk essential oil dan itu adalah produk luar. Padahal kita punya produk Indonesia yang kualitasnya kita berani bersaing. Kita berani, oke, clove Amerika sama clove Indonesia, orang clove Amerika aja dari Indonesia kok gitu kan. Kita berani bersaing masalah kualitasnya. Menyasar masyarakat Indonesia yang belakangan peduli dengan gaya hidup sehat, Hafidz mematok
kalau pas kena luka itu apa saya kasih lavender juga
Satu pelanggannya paham bahwa ada beragam manfaat dari minyak atsiri. Saya sendiri lebih senang pakai yang lavender, sweet orange. Kalau suami saya itu untuk parfumnya itu dia pakai vanilla oil. Kalau lavender saya untuk parfum, selain untuk parfum kalau misalnya saya ada
Dengan bendera Nares dan Kendal.
Agro Asiri, Hafiz bermimpi bahwa produk minyak asiri lokal.
Mampu berperan besar di pasar lokal dan internasional.
Faktanya, meskipun Indonesia salah satu produsen besar untuk minyak asiri di dunia,
Namun impor parfum dan kosmetik berbahan minyak multifungsi ini masih besar sekali.
Yang penting kita fokus bahwa kita percaya bahwa ini semuanya akan berhasil.
Inilah kisah Hafid, si anak desa Ngargosari.
Yang berusaha untuk tumbuh mandiri melalui potensi minyak asiri.
Semoga menjadi inspirasi.